Penemuan jenazah termutilasi yang dicor di Semarang menggemparkan publik dan hingga saat ini polisi belum merilis terkait dengan siapa terduga pelaku maupun apa yang kemudian motif dibalik pembunuhan maupun penyebabnya.
Dan kami akan mengonfirmasi kepada pihak Kapolrestabes Semarang, Kombes Polisi Irwan Anwar. Selamat malam, Pak Irwan.
Ya, selamat malam, Mas.
Baik, Pak Irwan, sejauh ini setelah olah TKP, apakah kemudian sudah diketahui atau sudah ada dugaan begitu terkait dengan motifnya, Pak Irwan?
Ya baik, sejauh ini selama kurang lebih 1 kali 24 jam setelah kita menerima laporan polisi ini, kita sedang merekonstruksikan antara hasil olah TKP, kemudian keterangan-keterangan saksi, setidaknya ada 5 saksi yang diminta keterangan, kemudian alat bukti yang ada di TKP.
Korban ini adalah korban kejahatan.
Oke, Pak Irwan, alat bukti yang Anda sebutkan ini apakah memang yang digunakan dalam pembunuhan atau kemudian memang yang ada saja di lokasi? Halo?
Ya, alat bukti keterangan saksi, salah satu alat bukti kan keterangan saksi.
Kemudian barang bukti yang lain misalnya diketemukan linggis yang berlumuran darah yang kami duga itu digunakan sebagai alat sarana untuk melakukan kejahatan.
Karena kebetulan di sisi kiri dan sisi kanan dari korban itu ada luka tusuk yang kami duga itu ditusuk menggunakan alat yang ditemukan di TKP.
Oke, ada semacam kecocokan begitu ya Pak dari jenazah korban maupun dengan alat yang diduga sebagai alat yang digunakan membunuh.
Nah, kalau kemudian dilihat dari TKP-nya begitu Pak, apakah kemudian tindakan membunuh bahkan mencor ini adalah
Tindakan reaktif atau memang sudah direncanakan? Apakah bisa ada kesimpulan dari hanya oleh TKP dan keterangan saksi saja begitu?
Jadi perlu kami tambahkan bahwa kondisi korban itu dalam keadaan terpotong-potong atau termutilasi.
Lengan kiri ke bawah, kemudian lengan kanan ke bawah, dan leher ke atas. Jadi ada 4 bagian.
Dan itu seluruhnya dicor, ditanam, kemudian ditutup dengan semen.
Sedangkan bagian kepala, kemudian lengan kiri dan lengan kanan itu dimasukkan ke dalam karung, kemudian hanya diletakkan begitu saja di atas jenazah yang sudah dicor ini.
Oke, berarti kalau kemudian bisa ditarik benang merahnya paling tidak apakah ini kemudian aksi yang reaktif begitu, Pak?
Bahwa tersangka.
Atau pelaku ini kemudian kaget dengan pembunuhan ini dan akhirnya menutupi dengan tergesa-gesa begitu?
Nanti akan kita bisa simpulkan ketika keterangan.
Baik, Pak Irwan.
Masih tersambung bersama kami, Pak Irwan?
Suaranya tidak terdengar.
Baik, kami mohon maaf ada kegagalan sambungan dengan Kapolrestabes Semarang.
Kami akan mencoba menghubungi nanti.